Warga Pantai Ujung Genteng, Kecamatan Ciracap, Kabupaten Sukabumi,
Digegerkan dengan penemuan dua mayat perempuan penuh dengan luka pada Senin pagi.
Seorang korban berinisial AD ditemukan di tepi pantai Kelapa Condong.
Dengan kondisi tanpa busana lengkap dan bersimbah darah.
Sementara korban lain berinisial AY ditemukan mengambang di perairan pantai.
Dari keterangan warga sekitar, kedua korban bekerja di sebuah rumah karaoke.
Di tepi pantai Ujung Genteng.
Bercak darah terlihat mulai dari sebuah kamar tempat mereka bekerja.
Hingga tepi pantai Kelapa Condong yang hanya berjarak 100 meter.
Sementara dari keterangan Kepala Desa Ujung Genteng,
Korban perempuan berinisial AY adalah pemilik penginapan dan karaoke.
Ini pas saya ngurusin evakuasi yang satu, ada lagi telepon anak buah saya.
Itu dari darat katanya mangi ketemu mayat, udah banyak darah, banyak luka kayak dibantai gitu.
Ya, diduga memang satu rumah.
Untuk barang yang kehilangan, ada barang kehilangan apa tidak, Pak?
Kami belum bisa memastikan kaitan hal tersebut.
Hanya selang 2 hari setelah kedua korban ditemukan.
Kepolisian Resor Sukabumi akhirnya berhasil menangkap pelaku pembunuhan.
Pelaku adalah pria berinisial SS.
Polisi mengaku terpaksa menembak kaki pelaku karena melawan saat akan ditangkap.
Dari keterangan rilis kepolisian pada Rabu sore,
Motif pelaku membunuh adalah sakit hati terhadap korban.
Karena menolak diajak kencan.
Selain itu, pelaku juga tengah dalam pengaruh alkohol.
Merasa tersinggung karena sudah memberikan uang.
Sehingga saudara Abel tidak mau melayani yang bersangkutan.
Dia keluar mengambil pisau yang ada di jok motor.
Lalu mendatangi saudara Adel yang ada di kamar.
Kini akibat perbuatan sadisnya, pelaku dijerat dengan pasal 365 KUHP tentang pembunuhan.
Dengan ancaman 15 tahun penjara.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.